CNN Indonesia Breaking News.
Ya, Anda di CNN Indonesia Breaking News.
Sidang isbat dilakukan secara tertutup.
Seperti saat sidang penentuan awal Ramadan dan 1 Syawal.
Hasil sidang isbat ini akan disampaikan secara terbuka.
Dan untuk mengetahui jalannya sidang isbat,
Kita simak langsung dari Kemenak Jakarta.
Bapak Cecep Nurwendaya.
Selaku anggota dari tim Hisab dan Rukyat Kementerian Agama.
Yang intinya melaporkan berdasarkan perhitungan hisab.
Bahwa posisi hilal itu dilihat dari seluruh wilayah di tanah air.
Dari seluruh Indonesia itu berada di bawah ufuk.
Tepatnya berada pada kisaran.
Atau berkisar antara minus 1 derajat 13 menit 29 detik.
Sampai 0 derajat 5 menit 58 detik.
Itu artinya posisi hilal berada di bawah ufuk.
Dan itu maknanya adalah secara hitungan hisab.
Hilal sulit atau bahkan mustahil untuk bisa dilihat.
Dan hasil perhitungan hisab ini lalu kemudian dikonfirmasi.
Dan Kementerian Agama telah menunjuk sejumlah petugas.
Di sejumlah titik di seluruh wilayah tanah air.
Yang lalu kemudian tadi dilaporkan oleh Direktur Urais.
Urusan agama Islam pada Kementerian Agama.
Saudara Muhammad Tamrin.
Yang melaporkan bahwa tidak satupun dari sejumlah petugas.
Yang ditunjuk oleh Kementerian Agama untuk melakukan ru'yah.
Melihat hilal.
Dalam sidang isbat tadi juga kita mendengar pandangan.
Yang diwakili oleh Bapak Yunahar Ilyas.
Mewakili pimpinan pusat Muhammadiyah.
Mewakili pengurus besar Nahdlatul Ulama.
Yang berpandangan bahwa dengan hitungan hisab.
Dan laporan dari sejumlah petugas yang melakukan ru'yah.
Yang tidak bisa melihat hilal itu.
Maka kemudian bisa dipastikan.
Besok atau mulai malam ini.
Kita belum bisa masuk kepada 1 Zulhijjah.
Jadi maka bulan Zulqa'dah ini diistiqmalkan.
Disempurnakan menjadi 30 hari.
Maka malam ini, besok pagi itu masih Zulqa'dah.
Sehingga 1 Zulhijjah itu baru akan bertepatan.
Pada hari Sabtu tanggal 3 September 2020.
Dengan demikian maka bisa dipastikan.
Idul Adha pada tanggal 10 Zulhijjah 1437 Hijriah.
Itu akan bertepatan dengan tanggal 12 September.
Jadi Idul Adha sekali lagi diputuskan jatuh pada hari Senin.
Tanggal 12 September 2000.
Inilah hasil sidang isbat yang beberapa saat yang lalu.
Baru saja diakhiri dan tentu pemerintah berharap mudah-mudahan.
Idul Adha tahun ini yang berlangsung bersamaan.
Oleh seluruh umat Islam Indonesia.
Betul-betul bisa mendatangkan keberkahan bagi kita.
Bisa berlangsung dengan lancar dan mudah-mudahan ini wujud dari.
Persatuan kesatuan umat Islam Indonesia dalam menjalankan ibadahnya.
Saya mengundang, ini mana lebih dahulu, apa Ketua Komisi 8 atau Ketua MUI.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih kepada Bapak Menteri Agama yang kami hormati.
Dari kami mewakili DPR Republik Indonesia, khususnya Komisi 8.
Memberi apresiasi yang tinggi kepada Kementerian Agama yang telah mampu.
Mempersatukan umat Islam lewat sidang isbat kali ini.
Yakni telah memberikan kepastian waktu.
Secara bersama-sama sehingga umat Islam merasa nyaman.
Untuk bisa mempersiapkan dan menjalankan ibadah pada waktunya. Yang kedua, tentu saja ini juga memberikan rasa nyaman bagi kita untuk membangun ukhuwah Islamiyah, kemudian membangun
Saya sangat terharu sekali mendengar dari dua tokoh yang mewakili organisasi besar Islam.
NU dan Muhammadiyah juga menyatakan sikap yang sama.
Ini jarang sekali terjadi.
Ini menandakan bahwa sesuatu yang bisa dipertemukan ya insya Allah bisa melahirkan sesuatu yang bermanfaat.
Manfaat buat kita. Saya kira ini saja, oleh karena itu DPR memberikan apresiasi.
Yang tinggi dan terima kasih. Mudah-mudahan selanjutnya akan tetap bersama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina.
Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi washabihi.
Yang kami hormati Bapak Menteri Agama beserta seluruh jajarannya, Bapak Ketua.
Komisi 8. Pertama-tama kita
Panjatkan syukur alhamdulillah kehadirat Allah.
Subhanahu wa taala bahwa ini satu anugerah yang luar biasa.
Biasa dari Allah Subhanahu wa taala, di mana kondisi ini menyatukan pandangan.
Kami berikan apresiasi kepada.
Kementerian Agama dalam hal ini.
Menteri Agama yang telah.
Kebersamaan ini sehingga pada
Malam hari ini.
Dari dua ormas besar.
Nahdlatul Ulama. Begitu pula.
Tentunya ormas-ormas Islam yang lain.
Mempunyai perhitungan yang sama.
Baik berkenaan dengan wujudul hilal.
Ataupun ru'yatul hilal.
Dapat menentukan bahwa.
Idul Adha kita akan bersama-sama.
Sekali lagi bahwa ini satu.
Anugerah yang luar biasa dari Allah SWT.
Yang patut kita syukuri.
Atau afiliasi dari.
Mensyukuri nikmat Allah.
Anugerah Allah Subhanahu wa taala ini.
Tentunya harus kita wujudkan.
Dengan kebersamaan kita.
Kita, yaitu dengan
Sebagai hari raya bersyukur.
Kepada Allah dengan berkorban.
Mewujudkan kebersamaan kita.
Majelis Ulama Indonesia.
Juga beberapa waktu.
Yang lalu sempat.
Membaca di sebuah media.
Akan melaksanakan kurban bersama-sama.
Yang luar biasa, alhamdulillah.
Dengan demikian langkah-langkah.
Yang demikian ini.
Pada hakikatnya kita harapkan juga.
Hati kita bersama-sama.
Merasa bahwa kalau
Di tingkat atas ini sudah.
Mensyukuri karunia Allah ini.
Insya Allah yang di bawah pun.
Akan meneladani yang demikian.
Jadi bahwa dalam
Menyikapi rasa syukur.
Kepada Allah SWT ini.
Selain kita berkorban.
Adalah juga ke depan kita harapkan.
Bagaimana kita menyatukan.
Sikap dan langkah kita.
Di kemudian hari.
Untuk mewujudkan ukhuwah Islamiyah.
persatuan dan perhatian kita dengan allah swt
Dan persatuan umat di kemudian hari.
Terima kasih atas segala perhatiannya.
Walafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bapak Kiai Haji Abdullah Zaidi, juga Bapak Ali Taher. Saudara-saudara sekalian, rekan-rekan pers, itulah.